Sahabat Ganjar kembali mengadakan deklarasi dukungan bagi Ganjar Pranowo di 2024.
Deklarasi dilakukan bersama komunitas senam di Jatinegara, Jakarta Timur.
Dan juga komunitas sopir truk di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Senam Jakarta.
Timur.
Bersama Sahabat.
Bersama.
Sahabat Ganjar menghadiri deklarasi dukungan bagi Ganjar Pranowo di 2024.
Dukungan kali ini datang dari komunitas senam yang berada di Jatinegara, Jakarta Timur.
Dan juga komunitas sopir truk Tanjung Priok di Jakarta Utara.
Selain melakukan deklarasi, sahabat Ganjar bersama ribuan masyarakat di Jatinegara.
Melakukan senam sehat bersama.
Ketua DPW Sahabat Ganjar Jakarta, Imron Roshidi mengatakan,
Senam bersama adalah langkah yang dilakukan sahabat Ganjar.
Agar dapat terus merangkul masyarakat.
Guna mendukung sosok Ganjar Pranowo di 2024.
Yang telah kita lakukan adalah senam sehat di wilayah Jakarta Timur.
2 tahun kita dilanda pandemi.
Kita susah untuk bergerak.
Alhamdulillah pada kesempatan kali ini.
Di wilayah Jakarta Timur melaksanakan senam sehat.
Yang sangat antusias untuk warga di Jakarta Timur.
Maka kami berharap untuk seluruh komunitas senam.
Di wilayah Jakarta Timur siap memberikan dukungan.
Untuk sosok Pak Ganjar di 2000.
Saya senang ikut bersama sahabat Ganjar.
Tentunya senang, bikin happy dan bikin sehat.
Dan ibu-ibu semua pada happy. Ibu.
Terutama wilayah sini Cipinang Lontar.
Selain deklarasi dukungan untuk Ganjar Pranowo di 2024 mendatang,
Acara senam bersama juga dimeriahkan.
Dengan berbagai door prize yang telah disediakan.
Sementara itu di Tanjung Priok, Jakarta Utara,
Dukungan untuk Ganjar Pranowo pada Pilpres 2024 mendatang.
Juga datang dari para sopir truk.
Kalau melihat dari sosok supir ini luar biasa lah.
Tidak kenal lelah, apalagi mengenal sosok Pak Ganjar.
Beliau tidak pernah kenal lelah dalam kamusnya.
Harapan kita dari relawan Sahabat Ganjar.
Untuk ke depannya terus berkontinu, berkelanjutan.
Tidak hanya di titik sini saja.
Kita terus memberikan sosialisasi kepada warga-warga sekitar.
Untuk siap memilih sosok Pak Ganjar di 2024.
24. Kami komunitas.
Dalam acara deklarasi ini,
Para sopir truk melakukan konvoi mengitari.
Dari kawasan Tanjung Priok dan sekitarnya.
Bersama sahabat Ganjar.